Jika pada umumnya hampers terdiri dari kue atau roti,
Namun hampers yang satu ini terdiri dari makanan khas daerah.
Yakni gudeg dan krecek khas Yogyakarta.
Rosi Almaris, sejak awal pandemi melanda,
Bersama suaminya mulai membuat hampers yang berbeda dengan hampers pada umumnya.
Ia memilih gudeg karena gudeg kalengan ini bisa tahan lama sekitar 12 bulanan.
Selain gudeg dan krecek kaleng, ia juga menambahkan makanan khas Jogja lainnya.
Yakni bakpia kering dan bubuk coklat.
Tahun ini Rosi kebanjiran order untuk hampers gudeg dan krecek dari berbagai daerah.
Seperti Jakarta, Bandung, Kalimantan, dan Medan.
Dengan harga kisaran mulai dari Rp99.000 hingga Rp140.000.
Hampers gudeg ini bisa menjadi alternatif bagi Anda para perantau yang belum bisa mudik.
Namun ingin merasakan suasana kampung halaman dengan makanan khasnya.